Kakak pasti bantuin kamu mencari jalan keluarnya.
Jangan nangis lagi ya.
Sekarang kamu duduk di sini.
Kamu mau kakak bikinin susu coklat gak? Iya, Kak.

supaya kamu tidak bisa menulis rahasia
Aku.
apa yang terjadi
Apa yang terjadi?
Kenapa aku tidak bisa bicara dan tidak bisa bergerak?
Emang enak jadi patung.
emang enak jadi paktu
Pak Asep hari ini sudah boleh pulang ya.
Sudah sehat kan ya Pak Asep?
Karena bapak saya terlalu senang.
Pak, Dewi bahagia sekali.
Makasih ya, Dok.
Baik, kalau begitu saya permisi dulu.
Diam, diam.
Di sini itu rumahnya ayah.
Di sini juga rumahnya Oma.
Dan Oma kangen sama kamu.
Lihat, Ma, aku bawa mainan baru.
Akhirnya kamu datang.
Juga ya.
Oma sama ayah tuh kangen sama kamu.
Yaudah, sekarang kamu ke kamar sama Oma yuk.
Kakak akan bebasin kamu.
Ternyata kamu udah punya anak ya?
Itu bukan anak gue.
Waktu gua punya istri dulu.
Nah, itu anaknya.
Bapaknya gue bunuh.
Otak kamu tuh bener-bener gak waras ya, Ros.
Pakai lu bilang.
Terserah lo.
Jangan.
Ini apaan sih?
Kecil dikasarin kayak gini.
Ada kakak di sini, semuanya pasti aman.
Kalau kamu mau mengurusin anak nakal kayak kamu. Udah sayang.
Aku nggak mau di sini, Kak.
Aku mau di sini.
Pasti Kak Mila bakalan cariin aku, Kak.
Kakak pasti bantuin kamu mencari.
Aku duduk di sini.
Kamu mau kakak bikinin susu coklat gak?
Yaudah, tunggu sini ya.
Anak kecil yang ada di rumah ini harus segera diusir.
Jadi kalian mau menyingkirkan Pipit?
Kalian akan berurusan dengan.
Dan kalian akan tahu siapa aku.
Lama-lama harta kita bisa lenyap.
Itu udah aku pikirin.
Pokoknya dia tidak bisa tinggal di sini.
Besar juga nyali lo ya.
Berani samperin gue sampai ke sini.
Enggak. Gue gak akan lepasin dia.
Lo gak pernah tahu ya?
Gua ini manusia paling hebat.
Karena gue memiliki.
Jadi nggak ada seorang pun yang bisa sakitin gue.
Harus tahu itu.
Aku mau sekarang juga lepasin Pipit.
Gua ini manusia paling kebal yang ada di dunia ini.
Jadi kalau cuma hanya benda seperti ini,
Gak ngaruh buat lo.
Iya.
gue gak mau kemana mana
gue masih di sana
Ya?
Kita harus cepat-cepat pergi dari sini.
Ntar dulu, Kak, aku mau nulis surat buat kakak yang baik rumahnya di sini.
Mereka pada ngapain ya?
Kok pada pingsan?
Ma, bangun, Ma.
Terus yang mukul kita tuh siapa?
Mustika gua nggak ada, mah.
Kamu jangan bercanda ya.
Mustika Sion itu gak boleh hilang dari kamu.
Pasti kamu yang mengambil mustikasion.
Itu.
jangan lupa ya